Halo, selamat malam. Dunia maya berpengaruh besar dalam arah demokrasi Indonesia di era digital.
Apa saja yang menjadi isu utama percakapan dunia maya?
Serta sejauh mana kekuatannya dalam menggiring opini masyarakat.
Nah, bersama saya Budi Adiputro, kami akan hadirkan informasi dan pembahasan.
Mendalam mengenai perkembangan politik demokrasi di Indonesia dalam layar demokrasi.
Usai Pilpres bukan berarti dunia maya menjadi sepi dan tidak ada pertarungan, apalagi kabar-kabar bohong.
Nah, ini dia maraknya berita bohong.
Usai pemilu di media sosial mengundang kekhawatiran sejumlah warga.
Oleh karenanya warga diminta waspada terhadap pemberitaan yang tidak benar pasca pemilu.
Kabar bohong atau berita hoaks kembali meningkat pasca pemilu 2019.
Media sosial menjadi gerbang utama penyebaran berita bohong.
Menurut Kementerian Komunikasi dan Informatika Republik Indonesia,
Hoaks mengenai Pilpres menjadi temuan terbanyak.
Seperti berita surat suara yang tercoblos sebelum pemilihan dimulai.
Dan memenangkan salah satu pasangan calon hingga berita ributnya salah satu pasangan calon.
Hal ini membuat sejumlah warga merasa terganggu.
Ya meresahkan lah, meresahkan banget.
Terutama kan sekarang katanya quick count nggak ini kan.
Dia benar-benar ngerasain aja gitu.
Jadi gara-gara hoax itu kita jadi nggak tahu kan mana yang benar mana yang salah kan.
Jadi benar-benar abu-abu aja gitu.
Lumayan resah menurut saya.
Saya juga takut dengan berita-berita yang ada sekarang gitu.
Terus berita hoax ini bisa membuat pertikaian dan perpecahan.
Buruk sih, apalagi kita sebagai, kalau saya sendiri sebagai anak muda gitu.
Berarti harus makin pintar milih-milih berita yang mana nih yang bisa dipercaya gitu.
Karena jujur aku sendiri juga pernah gitu kayak dapat.
Pernah percaya berita hoax gitu loh.
Jadi kayak merugikan sekali sih buat apalagi pemilih-pemilih muda.
Jabar Saber Hoax, lembaga bentukan pemerintah Provinsi Jawa Barat untuk menangani pemberitaan bohong,
Telah menemukan 112 berita bohong pada Desember 2018 hingga Maret 2019.
Lagi-lagi informasi mengenai politik menjadi berita bohong yang paling banyak ditemukan.
Terutama pada Maret yang mencapai 64 temuan.
Per Desember kita.
Nah, itu penyebarannya memang masih di media sosial saja.
Ada yang dalam bentuk WhatsApp, ada yang dalam bentuk Facebook, Line, Twitter, IG.
Dengan ditemukannya sejumlah berita bohong yang kian masif ini, sebetulnya setiap
Orang bisa melakukan verifikasi pemberitaan tersebut dengan cermat.
Pertama periksa URL beritanya ya.
Karena sangat mudah sekarang mengedit judul berita itu dengan.
Mengenai judul berita, kemudian screenshot berita itu kemudian memviralkannya lagi.
Kemudian biasanya berita-berita menggunakan judul yang spektakuler.
Tidak mencantumkan nama penulis di artikelnya.
Menggunakan alamat website yang mirip dengan website resmi.
Kayak terakhir kemarin sempat ada salah satu media juga dicatut namanya.
Kemudian menggunakan unsur mencocok-cocokkan atau cocoklogi.
Kemudian beritanya biasanya itu too good to be true atau too bad to be true biasanya sih.
Proses pemilu masih akan berlangsung hingga Oktober mendatang.
Tidak menutup kemungkinan berita bohong akan semakin berkembang.
Masyarakat diharapkan lebih cermat dalam memilah dan memilih informasi.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung.
Oke, tadi yang saya pikir apa namanya setelah pilpres semua damai.
Namanya nggak ada ribut-ribut, tapi ternyata ini.
Handphonenya Mas Guntur sih.
Tapi kalau saya buka handphone Mas Guntur, baca Twitter, isinya waduh tetap aja ribut-ribut.
Dunia maya memang jadi ladang pertarungan yang tidak pernah sepi dari keributan.
Kendati pertarungan pilpres sudah selesai dan akan masuk ke fase ujung nih.
Di Mahkamah Konstitusi, tapi rasanya pertarungan antara pendukung 01 dan 02.
Ya kalau nggak mau dibilang yang C dan yang K itu ya.
Saya nggak mau sebutin kata-kata, tapi Anda pasti sudah tahu.
Masih terus berlangsung dan tidak kenal kata adem.
Paling tidak sampai hari ini.
Bagaimana panorama jagad dunia maya menghadapi momen politik yang krusial ke depan?
Yaitu sidang MK yang akan dimulai besok.
Lalu seberapa ampuh sebenarnya magis dunia maya ini ternyata bisa mempengaruhi dunia nyata?
Kami akan mengulasnya malam hari ini bersama Muhammad Guntur Romli dari tim kampanye nasional Jokowi Maruf.
Terima kasih Mas Guntur.
Saya masih sebut tim kampanye nasional karena memang belum beres.
Resepsinya apa namanya?
Janurnya belum diberesin ya kan.
Kemudian ada Mas Kawendra Lukistian dari Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandiaga.
Terima kasih Mas Kawendra sudah datang.
Malam, Mas Budi.
Oke, kemudian ada yang harus bertanggung jawab dengan data-data.
Dan kita akan peras ini analisanya, ada Bang Yose Rizal, founder dari Politika Wave.
Terima kasih Bang Yose sudah datang, tetangga jauh kita ya.
Kemudian oke, saya mau mulai dari Bang Yose dulu nih.
Saya sampai lupa nih Mas Guntur gara-gara ketawa.
Kalau kita bicara dunia maya, Bang Yose.
Dalam beberapa waktu terakhir, Political Wave kalau nggak salah bulan Februari atau Maret kalau tidak salah.
Merilis siapa katanya kurang lebih begini.
Siapa yang bisa menang di dunia maya, dialah yang bisa menang juga di dunia nyata.
Dari sebelum kita masuk ke bagaimana politik belakangan ini.
Terutama menghadapi momen politik krusial di ujung ini.
Evaluasi Anda gimana?
Terkait dengan dunia maya dan dunia nyata terkait dengan kontestasi pilpres.
Ini?
Kita tuh rilis terakhir hari terakhir sebelum masa tenang.
Karena kan kalau udah masa tenang nggak boleh rilis ya.
Itu indikatornya dari mana, Bang?
Indikatornya itu dari percakapan dan dari sentimen di media sosial.
dua ribu empat belas kita juga melakukan yang sama
Jadi ya sekarang pertarungannya lebih panas gitu, jadi bedanya agak jauh.
Cuman ya ini juga menggambarkan bahwa memang apa yang terjadi di dunia maya itu memang merefleksikan.
Apa yang terjadi di dunia nyatanya.
Jadi kan masyarakat kita ini kan sekarang masyarakat yang ya apa pun diposting ya.
Apalagi terkait dengan isu isu politik dan lain lain.
Bahkan kan kemarin kalau kita lihat trending Twitter, baru sekarang-sekarang ini aja trending Twitter tenang gitu kan.
Kemarin Liverpool juara, Liverpool bisa menguasai trending topic.
Kalau Liverpool juaranya sebelum Pilpres itu susah trending topic di Indonesia tuh.
Pasti urusannya pilpres.
Bahkan Didi Kempot bisa jadi apa?
Bisa jadi trending topic gitu.
Masa pencoblosan sampai penetapan MK itu sebetulnya dunia maya itu masih sangat dikuasai sama politik, isu politik.
Tapi setelah tanggal 22, terutama setelah Lebaran, ya itu emang agak cooling down gitu.
Oke, jadi intinya.
Oke, ini ada analisanya Bang Yose, kita nengok ke belakang sebentar ya.
Jadi kita lihat.
Ini ya, ini pertama ya Bang Yose ya?
Pencoblosan kemarin itu kan tanggal 17 ya, itu ketika mencapai peaknya itu, di peak yang itu.

Dan memang average hariannya pun sudah sangat tinggi gitu ya.
Percakapan dengan top isu pilpres.
Kemudian dia turun.
Nah, naik lagi menjelang keputusan 22 Mei.
Nah, sekarang ini udah agak-agak landai nih.
Jadi udah agak-agak tenang, udah masyarakat sudah silaturahmi.
Ujungnya agak naik sedikit tuh Bang Yose itu. Apa itu yang bikin agak naik di ujung paling kanan?
Di ujung paling kanan itu, tapi relatively kan itu masih rendah ya.
Oke, mungkin setelah Guntur Romli nge-tweet 3 kali langsung naik mungkin ya di situ ya.
Mungkin buat supaya Budi dapat isu yang bisa dibahas gitu ya.
Oke, jadi intinya sebenarnya setelah pilpres dan ada momen-momen politik itu membuat jagat dunia maya juga turut rame, kembali rame lagi untuk menghidupi suasana ini ya.
Oke, next ada informasi lain?
Apakah ada slide lainnya?
Bisa ditampilkan?
Kita masih nunggu, mungkin harus berdoa sedikit.
Nah ini, apa nih yang menarik?
Nah, ini ada beberapa.
nah ini ada beberapa
Ini kalau kita lihat selama bulan Juni, yang topik terkait dengan politik ya.
Yang pertama masih terkait aksi 22 Mei.
Apalagi kan banyak dimulai setelah Lebaran tuh media kembali mengangkat.
Kemudian ada beberapa press conference dari lembaga yang keamanan gitu.
Nah, itu aksi 22 Mei, tapi kalau kita lihat tone-nya itu memang didominasi oleh tone netral.
Jadi kalau dulu kan yang tadi istilah C sama K itu kan.
Ya, C dan K.
Hanya Mas Guntur dan Mas Kawendra yang bisa sebut kepanjangan itu. Kita janganlah.
Nah, itu kan memang positif dan negatif karena saling serang kan.
Tapi even aksi 22 Mei pun ini disikapi oleh masyarakat netral.
Salah satu parameternya begini, ketika waktu itu kan sempat akses sosial media dan WhatsApp itu kan dibatasi.
Oleh Kominfo kan.
Nah, biasanya kalau ada aksi aksi seperti itu kan akan terjadi banyak protes tuh dari netizen.
Karena Twitter tidak dibatasi karena dia kan tidak berbasiskan image kan.
Nah, pada waktu itu kita lihat tidak banyak aksi protes di sosial media, di Twitter dan lain-lain.
Karena dibatasi akses itu menandakan bahwa memang ya mungkin masyarakat sudah lelah ya.
Dengan segala macam riuh selama dari tahun 2000.
Itu dipaksa lelah atau memang lelah betul kalau menurut Anda?
Seperti sih lelah karena kalau
Dipaksa untuk stop karena pemerintah memang membatasi gitu.
Dibatasin kan waktu itu yang sifatnya image sama video.
Jadi Twitter sebetulnya cukup lancar pada waktu itu kan.
Makanya orang kan back to Twitter lagi yang dari Instagram, yang dari Facebook dan lain-lain.
Nah, di Twitter itu kita tidak lihat satu protes yang cukup masif dari masyarakat.
Artinya justru masyarakat ya mereka beberapa hari itu stabilitas, ketenangan, kedamaian.
Itu kayaknya jadi prioritas utama mereka daripada narsis buat posting foto atau video gitu.
Jadi bukan karena apa namanya, saya mau bilang represi agak kurang tepat katanya.
tapi apa paksaan dari
Paksaan dari penguasa pemerintah untuk bisa membatasi.
Tapi memang karena memang dari lubuk hati paling dalam para netizen yang mulia ini capek gitu.
Itu saya rasa salah satu parameter yang cukup signifikan ya.
Dan terus terang jarang terjadi sebelumnya.
Bahkan di negara mana pun kan kayak sekarang terjadi juga lagi demo besar besaran di Hongkong kan.
Ada isu Telegram di hack dan lain-lain kan.
Dan itu naik di protes masyarakat dan lain-lain.
Nah, kejadian 22 Mei kemarin itu tidak terjadi.
Jadi masyarakat bisa menerima keputusan pemerintah gitu.
Mereka bisa mengerti.
Mei termasuk dengan ekses masalah keamanan, kerusuhan.
Bahkan ada korban di situ yang serius juga, Bang Yose.
Itu juga tidak dapat tanggapan yang cukup baik dari.
Bagaimana dengan kubu?
Let's say ini kan mau bagaimanapun 01 dan 02 masih punya proxy dan buzzer di bawah.
Pasti kan nggak tinggal diam dong Mas Kawendra dan kawan-kawan.
Anda membaca itu nggak ada gejolak gejolak?
Hati yang tidak puas.
Jadi sebetulnya kalau kan memang ada kelompok buzzer dan lain-lain kan.
Tapi buzzer ini kan sebetulnya kalau dari universe netizen kan tidak besar.
Kalau dulu waktu pilpres apa yang diinisiasi oleh buzzer.
Ketika direspon oleh netizen dia jadi isu besar.
Dia bisa menguasai trending topic dan lain-lain.
Tapi ketika tidak direspon oleh netizen ya hanya berkisar di network buzzernya sendiri kan.
Nah, ini kemarin kita lihat kondisi seperti itu.
Bahkan orang-orang lebih pengen ya itu, pengen tenang, pengen damai.
Apalagi waktu itu kan situasi bulan puasa kan.
Dan menjelang sudah masuk minggu terakhir juga.
Oke, kita lihat slide berikutnya, apakah Bang Yose juga punya informasi menarik? Oke.
Nah, ini tadi yang Oh, ini yang pertama justru ya. Yang pertama. Ini.
Satu hari sebelum masa tenang.
Oke, prediksi Anda dan kemudian angkanya BT lah, beda-beda tipis.
Apakah ada slide lagi atau tidak ada?
Tadi ada beberapa topik lainnya yang di slide yang.
Boleh kembali ke slide yang tadi nggak?
Boleh kita kembali ke slide yang tadi sebelumnya, satu sebelum ini.
Nah, Ini yang menarik. Nah, ini ada beberapa. Saya mau tanya.
Sebelum nanti ke bapak-bapak berdua di sini dari 01 dan 02.
Apa yang rame kemudian kalau kita bicara.
Momen politiknya, momen politiknya tadi Anda katakan pas pemilu naik.
Tapi setelah itu turun, kemudian menjelang 22 Mei naik lagi, setelah itu turun.
Ini kan juga pasal MK ini kan juga tentu saja.
Momen politik yang cukup besar, krusial sekali gitu.
Kayaknya tidak termanifestasi dari isu-isu yang ditangkap oleh publik.
Anda lihat itu tidak jadi makanan publik?
Agak berbeda ya.
Bahkan kalau kita lihat antisipasi putusan MK.
Ini sebetulnya positif itu maksudnya positif terhadap pemerintah.
Negatif itu negatif terhadap pemerintah.
Nah, jadi antisipasi putusan MK pun lebih banyak positifnya.
Apalagi kemarin ini juga dibantu dengan statement Pak Prabowo dan Sandi kan yang.
Yang menyarankan ya jangan turun ke jalan.
Nah, itu juga cukup membantu.
Ini kan berbeda kan dengan berbagai statement ketika sebelum 22 Mei kan.
Ketika begitu banyak tokoh yang menyarankan buat bahkan waktu itu ada people power.
Apa yang berganti dengan kedaulatan rakyat dan lain-lain.
Nah, sampai saat ini kan kita juga tidak lihat.
Jadi memang statement-statement dari tokoh-tokoh ini juga ikut menentukan di sosial media.
Jadi ketika tokohnya bisa menciptakan ketenangan.
Ya otomatis di sosial media juga seperti itu.
Jadi saya simpulkan ini setelah aksi 22 Mei yang juga memang tidak direspon cukup berlebihan oleh para netizen.
Dan jelang persidangan MK yang juga sangat krusial bagi tahapan pemilu kita.
Ini tidak menjadi concern terlalu besar dari netizen.
Lalu apa yang jadi concern kalau masalah politik yang rame selama setahun terakhir ini jadi concern?
Kemudian dalam beberapa waktu terakhir kayaknya Mas Guntur agak dilupakan gitu dan kawan-kawan gitu.
Kita akan jawab usai jeda. Kami akan segera kembali.
Jadi bisa saya simpulkan kalau saya apa dong, salah handphone saya, salah media sosial saya, ketika saya buka ributnya masih terjadi.
Tapi tidak terafirmasi dari data yang Anda. Intinya apa, Bung Yos?
Menkominfo juga mengeluarkan statement kan bahwa.
Jumlah situs hoax pun sekarang turun.
Kalau biasanya dulu pas lagi masa ramai itu sekitar 600 sampai 700.
Yang di take down per hari, sekarang tuh tinggal 100.
Jadi emang udah drop banget.
Ya intinya udah move on lah, udah capek.
Masyarakat udah move on. Tapi bagaimana?
Udah balik lagi K-pop, balik lagi.
Saya mau ke Mas Kawendra dulu. Apa menurut Anda juga memang masyarakat sudah move on?
Sudah tidak memikirkan atau apa sih sebenarnya, apa sih yang membuat isu pilpres ini jadi betul-betul adem ayem aja?
Jangan salah juga.
Teman-teman di sosial media itu masih memiliki perhatian yang luar biasa terhadap proses yang kita lalui saat ini.
Artinya ini kan proses belum selesai.
Kita biarkan teman-teman di sosial media memiliki perhatiannya kan bagus untuk demokrasi sebetulnya.
Memperhatikan seperti ini gitu kan.
Nah, kemarin tadi statement Mas Budi juga saya perlu luruskan ketika tanggal 22.
Ketika tanggal 22 seolah redup itu kenapa? Karena dibatasi.
seandainya tidak dibatasi
Saya mengutip apa kata jadi salah.
Oleh Mas Budi ya, Mas Yose dan Mas Budi ya.
Karena itu kan dibatasi.
Seandainya tidak dibatasi pasti masih memiliki perhatian lebih.
Sebagian tapi sudah ada yang paham dengan menggunakan VPN dan lain-lain.
Jadi dipaksa sebenarnya untuk terbatas.
Ini untuk terbatas.
Clear sekali itu.
Yang nggak lucu gitu kan.
Sebetulnya di era demokrasi seperti ini dibatasi seperti itu.
Oke, jadi Mas Guntur, Anda lihat ini karena memang animo masyarakat seperti kata kesimpulannya Bang Yose sudah move on.
Sudah mulai percaya pada proses demokrasi pemerintah atau memang?
Saya ya menyetujui.
Memang ada kelelahan di netizen.
Saya sendiri itu.
Nggak nge-tweet dari tanggal 3 Juni.
Dan memang saya menahan diri ya.
Saya tidak mau mengotori momen Idul Fitri dengan soal sengketa politik dan sebagainya.
Tapi Anda pantau terus ya.
Saya baca sedikit-sedikit.
Kan lebih banyak silaturahim di darat kan.
Kita lebih prioritaskan yang ketemu kita langsung lah.
Jadi baru kemarin benar saya nge-retweet, kemudian.
Tadi juga nge-tweet soal apa ya itu soal komentar ada ahli yang dari Australia yang protes.
Tom Power apa ya.
Soal kutipan yang dipakai oleh BPN.
itu aja yang saya nge tweet
Jadi baru kemarin dari tanggal 3 Juni.
Jadi seminggu lebih.
Jadi memang saya lihat juga ya, apalagi soal lebih banyak soal laporan mudik yang sukses dan sebagainya.
Dan apa, meskipun juga soal tiket pesawat masih terus ya.
Menjadi kontroversi, tapi kan kelancaran mudik dan sebagainya itu bagi saya kita nikmatilah kebersamaan Idul Fitri.
Ya karena CNN ini aja Didit.
Pengen terus mau rame-rame. Salah ini ya.
Anda sebagai santri yang mau pakai jeans bolong kan juga harus.
Mas Guntur, kalau kita bicara misalnya tadi kan secara apa namanya makro masyarakat sudah move on dikatakan Bang Yoses.
Kata Mas Kawendra sebenarnya ini dipaksa move on karena memang ada dipaksa dibatasi.
Soal kerusuhan yang Mei itu tentu saja kita harus melihat bahwa ada beberapa negara yang melakukan hal itu untuk mengantisipasi mencegah tersebarnya hoax gitu kan.
Termasuk di Sri Lanka ya.
Juga lihat bahwa protes memang ada dari netizen, kalangan aktivis di media sosial.
Tetapi untuk mengantisipasi hoax itu tersebar, apa yang dilakukan oleh pemerintah dengan membatasi ya di media sosial menurut saya itu bagus lah.
Karena kan kita kan tetap melihat bahwa pada aksi itu, antara aksi yang sah pada siang sampai tarawih selesai, itu kita ngakui.
Bagian dari demokrasi unjuk pendapat kita dukung.
Tapi kalau yang udah malam, yang kerusuhan, pakai batu dan sebagainya itu yang kita kecam.
dan di situlah hoax yang bisa
Teman-teman online shop pada protes semuanya.
Karena kan itu dibatasi dan berdampaknya bukan hanya soal terkait.
Kalau untuk politik demokrasi dan aspirasi, Anda lihat punya hal yang prinsipil nggak apa yang dilakukan pemerintah tadi?
Ini dipaksa lah.
Sekarang kita gini.
Ini tuh era demokrasi.
Jalan suci untuk menentukan pemimpin negeri dengan cara bisa bersuara apa adanya.
jangan dibantingin pun anda

Jadi.
Ini masalah prinsipil.
jadi ini masalah prinsipil
Betul dong.
Anda kurang setuju dengan apa yang dikatakan?
Saya kurang sepakat kalau misalnya berbicara konteks demokrasi di Indonesia.
Ini baru pertama kali kita dibatasi seperti ini gitu kan.
Berarti kenapa dibatasi seperti ini?
Karena ada ketakutan yang luar biasa dari rezim saat ini.
Itu menurut kami.
Ketakutan atau antisipasi untuk masalah politik dan keamanan?
Ya, itu kan pasti berdampak.
Semua beririsan ya kan. Ya.
Pasti yang jelas kan ada banyak sekali ternyata informasi-informasi yang terdistorsi di lapangan.
tapi kalau ada lihat masuk ke dalam konteks demokrasi ada banyak informasi informasi
Media sosial lebih banyak.
Provokasinya atau aspirasi demokrasi tadi? Kalau kita Melihat misalnya.
yang terdistorsi di lapangan
Tanggal 22 Mei kenapa itu harus misalnya.
ini sebelumnya kan diketakutan ya guys ya di dalam konteks demokrasi
Tapi itu kan kalau nggak dibatasi, tersebar di media sosial, apalagi khususnya di WA.
Dan bisa mengundang masa datang ke sini itu kan bahaya sekali.
Jadi kalau kita melihat, oke, online shop ya, apa, itu memang ada dampak.
Tapi kalau kita katakan yang disalahkan ya bukan ke pemerintahnya.
Yang bikin hoax itu loh, itu mereka yang mencemari kebebasan.
Dengan menggunakan kebebasan untuk tujuan tujuan yang tidak benar.
Dengan hoax penyebaran hate speech dan sebagainya.
Kalau mau perbandingan hoax atau tidak hoax, ternyata kemarin juga.
Sorry bros, teman-teman dari TKN 01 pun banyak yang merespon soal.
Salah satu kejadian pemukulan di dekat halaman masjid itu.
Di Kampung Bali maksudnya?
Betul. Dibilang katanya itu kejadian di Thailand.
Akhirnya sampai polisi Thailand merespon itu gitu.
Jadi kalau misalnya kita mau apple to apple berbicara hoax.
Ini sebetulnya yang harus lebih mendasar lagi gitu kan.
Kebebasan orang mengemukakan pendapat.
itu yang paling penting ya
Kalau menurut Mas Guntur deh, apa sebelum nanti kembali ke Yose lagi.
Menurut saya pemerintah punya kewenangan untuk membatasi.
Karena dia punya kewenangan untuk regulasi ya.
Ya, kita bicara soal pembatasan selama ini.
Pemblokir itu hanya misalnya kayak konten porno.
Kemudian judi online, kemudian website phishing yang untuk ngambil password.
Tapi sebenarnya untuk hate speech dan hoax itu pemerintah punya hak untuk membatasi.
Anda lihat maksudnya dengan dibatasi kemudian pasca.
Pasca 17 April, pasca 22 Mei, menjelang sidang MK.
Masih ada penyakit penyakit kronis nggak di handphone sosial media kita yang membahayakan?
Ya memang kalau kita lihat ada.
Tetap ada hoax hoax dan ujaran kebencian itu kan.
Tetapi kan perlu kita kan untuk panjang memang lebih banyak ke edukasi ya.
Edukasi untuk internet.
Tapi kan edukasi itu tidak cukup.
Harus ada yang namanya penegakan hukum.
Penegakan hukum itu ada pihak kepolisian.
Ataupun juga kewenangan yang ada di Kominfo di situlah.
Tapi kalau kita melihat tren yang dari data dari Mas Jose Rizal, kalau kita mau percaya.
Bahwa memang ada tren yang positif lah.
Kita ini kan sudah terlalu capek.
2 tahun ini kan berantem soal pilpres ya.
Ya kita sekarang sudah ke MK ya.
Besok mau aksi ya silahkan aksi.
Nah, silahkan itu kan sah sah saja.
Kita lihat tanggal 22 Mei.
Kita di 01 kita mendukung.
Kalau yang aksi memang depan Bawaslu yang damai itu oke.
Tapi kalau malam kerusuhan kita mengutuk sama-sama.
Tetapi ke depan ya memang mewaspadai.
Hoax dan ujaran kebencian itu.
Penyebar penyakit kronis kronis Anda lihat masih ada?
Kronis itu maksudnya ujaran kebencian, hoax.
Atau yang kemudian Anda resahkan lah kalau kita bicara media sosial.
Dan ada identifikasi nggak?
Misalnya orang-orangnya ini, nanti sebelum saya tanya ke dokternya nih ya.
Apa namanya, dari mana gitu?
Apakah by design atau memang sporadis saja atau warga yang tidak puas gitu misalnya?
Saya kira itu tadi.
Kalau lihat data itu kan kecenderungan itu kan sudah mulai turun itu kan ya.
Apalagi saya baru aktif Twitter kan 2 hari ini kan.
mungkin gara gara itu kali anda lihat itu kan

Menurut Anda gitu nggak, Mas?
Mas Kawendra, bahwa memang sebenarnya publik sekarang sudah lebih bisa menerima.
Atau sudah capek? Atau mungkin lebih percaya sekarang dengan aparat-aparat?
Ini kan kita baru melalui momentum Idul Fitri.
Jadi mungkin di situ juga ada dampak positifnya.
Ada dampak, maksudnya teman-teman termasuk Mas Guntur Romli juga.
Ternyata lebih banyak silaturahmi darat dulu gitu.
Nah, kopi darat dulu gitu.
Nah, itu pasti dampaknya dari situ.
Jadi memang tergantung dan ternyata sekarang juga masih banyak yang memberikan perhatian.
Kalau tadi apa hipotesanya Bang Yose bahwa siapa yang menguasai dunia maya.
Punya potensi lebih besar untuk juga bisa menguasai dunia nyata.
Kubu Prabowo sendiri kehilangan api nggak?
Kalau memang kondisinya damai-damai saja gitu.
Kita akan bahas usai jeda.
Kami akan segera kembali.
Nah, Mas Kawendra, nggak kan gini.
Kadang-kadang gini, pertama tesisnya Bang Yose.
Dunia maya bisa mempengaruhi dunia nyata.
Kalau kita lihat misalnya aksi aksi besar seperti 212.
Misalnya itu kan ramai sekali dunia maya.
Dan kalau kita lihat apa yang terjadi juga ramenya teramplifikasi di situ gitu kan.
Kalau misalnya tenang, move on.
Tidak mendapatkan terlalu banyak perhatian dari publik.
Karena ini kan proses yang juga penting buat BPN.
Nah, ini yang perlu diperhatikan adalah.
Ini soal teman-teman yang masih memperhatikan ini.
Yang merasa ketidakadilan belum hadir.
Masih menyoroti hal ini.
Menurut Anda itu banyak sekali atau jumlahnya seperti yang termanifestasi dari data Bang Yos?
Menurut kami masih banyak sekali teman-teman yang memperhatikan hal ini.
Karena banyak sekali ya direct message yang masuk ke saya juga untuk terus.
Walaupun teman-teman banyak juga yang tidak berani.
Menyuarakan secara langsung, jadi menyampaikannya ke kami-kami lah ya.
Tokoh-tokoh di BPN.
Jadi masih banyak sekali teman-teman yang memiliki perhatian terhadap hal ini.
Jadi jangan kasih kendor, Bang.
Ini adalah soal kedaulatan rakyat.
Bukan soal Prabowo atau Sandi menang atau kalah 01 atau 02.
Tapi bagaimana kedaulatan rakyat yang harus ditegakkan.
Jadi minimnya apresiasi atau perhatian publik untuk kasus misalnya menghadapi sidang MK.
Seperti data bang Yose tadi.
Bukan berarti orang tidak ingin punya aspirasi.
Atau tidak ragu atau tidak.
Khawatir kecurangan seperti yang Anda.
Cuman wajar kalau tiba-tiba lebih banyak yang sekarang merasa khawatir ketika ingin mengemukakan pendapat.
Beda sedikit ditangkap.
Beda sedikit dianggap.
Ini nggak akan reda selama kampretnya ditangkapin terus, bos.
Gitu. Tapi cebongnya banyak yang dibiarin gitu kan. Nah, gitu.
Gimana Mas Guntur menurut Anda?
Menurut saya sih enggak ya.
Kalau kita melihat kasus kasus hukum itu kan bukan soal perbedaan pendapat.
Tapi kan soal hoax dan soal ujaran kebencian di situ ya.
Ya kalau kita kan sampai Mas Kawendra sampai sekarang nggak diapa-apain gitu kan.
Dia berpendapat sesuai dengan opini dia, dengan data dia yang punya.
Atau BPN yang lain ada ratusan anggota BPN dan nggak ada yang diapa-apain.
Kalau dia masih bicara soal opini dan berdasarkan data.
Ya kalau yang lain seperti Kiflan Zen, seperti Egy Sujana.
Nah itu kan polisi punya kewenangan untuk itu.
Memeriksa, ada laporan, kemudian ada bukti, ada penahanan.
Kalau ada penangguhan dilepaskan seperti Mustafa Nahra kasus dan sebagainya.
Tapi intinya bahwa itu isu yang berbeda dari soal kebebasan.
Makanya kita bilang jangan sampai kebebasan yang kita, kebebasan berpendapat, kebebasan di media sosial itu.
Dicemari dengan hoax dan ujaran kebencian.
Media sosial menjadi etalase kebebasan kita dalam berpendapat dan berbicara.
Kalau kita lihat beberapa kasus terakhir misalnya ada beberapa orang yang diproses hukum.
Karena apa namanya, nggak tahu aspirasi, cuitan atau apa pun ekspresi dia di media sosial.
Seperti ini, saya belum nanti ke Bang Yose.
Anggota Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi Mustafa Nahra.
Beberapa waktu lalu pernah ditangkap oleh tim Cyber Barreskrim Polri pada 26 Mei.
Karena diduga menyebarkan informasi hoax aksi 22 Mei.
Penangkapan anggota BPN Mustafa Nara di kawasan Bintaro, Tangerang Selatan.
Dilakukan oleh tim cyber Barreskrim Polri.
Mustafa diamankan karena telah menyebarkan berita bohong atau hoax.
Pada akun Twitter miliknya, di mana dalam cuitannya yang bersangkutan mengunggah.
Berita kematian peserta aksi akibat penganiayaan kepolisian.
Namun pada kenyataannya pemuda tersebut masih hidup.
Meskipun mengalami luka pada bagian kepala.
Kemudian seminggu berselang permohonan penangguhan penahanan.
Koordinator Relawan IT BPN Prabowo Sandi Mustafa Nahra.
Dikabulkan pada 3 Juni yang lalu, Direktur Advokasi dan Hukum BPN.
Sufmi Dasko yang menyerahkan surat penangguhan penahanan.
Mustafa Nara juga yang juga koordinator relawan IT BPN Prabowo Sandi.
Dijemput istri dan kuasa hukumnya pada Senin yang lalu.
Tangguhkan penahanannya. Jadi kami sangat bersyukur.
Karena nanti mungkin kita akan ya.
Kalau sampai di pengadilan ya, kita akan ketemu, nanti kita akan uji di sana.
Yang jelas kami sudah sampaikan semuanya kepada penyidik.
Nanti kita akan sampaikan semuanya di sana.
Dan yang penting hari ini kami.
Syukur karena besok kami harus ceramah di sebuah kota.
Sama Idul Fitri, dan ini sebuah berkah bagi saya untuk Lebaran pada tahun ini.
Kalau hal seperti ini gimana Mas Guntur Anda lihat?
Ya, kalau kita melihat tweetnya Mustafa Nahra.
Dia ditahan kan nggak ada hubungannya dengan soal apakah posisinya di BPN.
Atau dia tidak malah nge-tweet soal Prabowo di situ kan.
Tapi dia menyebarkan hoax bahwa pemuda yang katakanlah yang disiksa.
Kemudian di Kampung Bali itu dianggap nama yang meninggal.
Yang ternyata bukan.
Yang masih remaja itu ternyata itu orang lain itu.
Dan itu kan nggak ada hubungannya dengan soal posisi dia di BPN.
Kemudian soal dukungan kepada Pak Prabowo nggak ada.
Tapi dia ditahan karena hoax, dugaan hoax di Twitternya itu.
Jadi bukan masalah karena dia mendukung Prabowo atau enggak.
Tapi masalah apa namanya kesalahan hukum yang kemudian dia.
mas guntur rondeler punya pendapat yang lain
Tapi beginilah, banyak sekali kita kan melihat ini tuh seperti.
Kalau ingin reda di sosial media, pendapat kita lebih adem semuanya.
Hadirkan dulu keadilan.
Jangan berat sebelah gitu kan.
Memang kalau kita sekarang kita menghargailah rezim yang saat ini sedang berkuasa.
Dia bisa melakukan segalanya gitu.
Termasuk ya kasus terhadap Mas Mustafa.
Oke, terlepas dari konteksnya dia katakan ditangkap karena menyebarkan hoax awalnya.
Atau seperti apa yang direvisi.
Tapi kita bisa lihat juga bagaimana ketika ada tokoh.
Tokoh lain juga dari teman-teman di TKN.
Saya lupa ada beberapa nama yang melakukan hal yang sama dengan Mas Mustafa Nahra.
Pada waktu-waktu sebelumnya tidak diperlakukan yang sama.
Meskipun Anda tidak juga membenarkan apa yang dilakukan Mustafa misalnya ya.
Kalau memang itu hoax ya kita tidak akan membenarkan.
Siapa pun itu kita tidak mau dibohongi, disebarkan berita.
Jangan saya siapa pun itu tidak akan membenarkan berita hoax itu tersebar.
Oke, Bang Yose gimana komentarnya?
Ya, saya pikir Pilpres 2019 ini harus jadi pelajaran lah buat kita semua ya.
Sebetulnya kan kita tahu ya kalau di dunia nyata, di semua agama.
Ya fitnah itu kan dosanya besar sekali kan.
Bahkan bilang lebih kejam daripada pembunuhan.
Ya kan nggak ada bedanya mau fitnah di dunia nyata.
Mau fitnah di media sosial kan juga harus tahu konsekuensinya.
Jadi apalagi kan.
Orang bisa menggunakan media sosial, artinya kan dia cukup punya pendidikan.
Dia cukup punya literasi harusnya kan.
Minimal bisa punya uang untuk beli pulsa.
Betul. Jadi kita ini tidak bicara masalah orang ini pendidikannya kurang atau orang ini enggak.
Tapi memang ada.
Ada satu apa ya, ada satu perbuatan yang memang.
Ya melanggar norma-norma yang.
Sebetulnya sudah ada jauh sebelum media sosial.
Nah, ini yang jadi masalah nih kayaknya.
Ada pemisahan antara.
Jadi kayaknya kalau di dunia nyata boleh baik, di dunia media sosial boleh.
Boleh seenaknya gitu kan.
Sebetulnya, nah ini memang jadi.
Jadi PR besar.
Tapi penegakan hukum seperti yang dilakukan kepolisian beberapa waktu terakhir kan banyak juga yang.
Apa namanya, diproses gitu karena cuitan atau karena pendapat di media sosial.
Seperti Mustafa Nara gitu.
Itu cukup membantu menurunkan.
Kalau menurut saya iya.
Artinya begini.
Artinya memang kalau kita lihat kenapa 22 Mei.
Saya sih yakin ya.
Proses di MK ini akan berlangsung.
Jauh lebih smooth, lebih damai gitu ya.
Kalau ada demo pun.
Ya saya yakinnya demo damai.
Karena statement tokoh tokohnya pun tidak ada seperti sebelum 22 Mei.
Seperti Kiflan Zen atau Egy Sujana dan lain-lain kan.
Sekarang tidak ada kan?
Bahkan dari kubu Pak.
Dari Pak Prabowo sendiri dan Pak Sandi pun dengan bijak sudah bilang sebaiknya jangan turun ke jalan gitu loh.
Jadi saya yakin bahwa statement tokoh-tokoh ini akan sangat membantu menurunkan tensi politik di dunia nyata maupun di media sosial.
Kalau elit politik yang katanya punya daya pengaruh yang cukup besar kepada para pendukungnya, baik di dunia nyata dan dunia maya.
Itu punya apa namanya sudah memberikan statement yang adem.
Lalu apa penumpang-penumpang, potensi-potensi penumpang gelap?
Yang bisa menumpangi atau berbeda dengan apa yang dikatakan para elit ini.
Bagaimana kita melacak dan mengantisipasi potensi-potensi itu, kita akan bahas usai jeda.
Tetap bersama kami.
Potensi apa yang kemudian tadi kata.
anda bilang prakondisinya sudah
Bilang prakondisinya sudah lengkap semua.
Masyarakat sudah ada, move on, elit sudah damai.
Yang kurang lurus sudah diluruskan lewat proses hukum misalnya oleh kepolisian.
Potensi apa yang bisa membalikan atau berbeda dengan prakondisi yang tadi Anda sudah sebut tadi?
Di media sosial tentunya.
Dan siapa saja yang potensial pelaku pelakunya, penjahat penjahatnya?
Ya tentunya kan kalau bicara dari data kepolisian kan memang ada penumpang-penumpang gelap itu ya.
Tapi kan sebetulnya penumpang gelap itu.
Contohnya misalkan aksi yang rusuh itu kan juga cuma sekitar 400 orang ya waktu malam hari itu.
Dan polisi sebetulnya mereka kemarin di salah satu preskon itu kan sudah cukup tegas tidak akan memberikan diskresi lagi.
Kalau sudah harus selesai jam 6 ya sudah harus selesai jam 6 kan.
Ini kan memang terjadi di mana-mana.
Hongkong yang ratusan ribu masa pun juga kan sesuai dengan jamnya kan.
Nah, jadi kalau menurut saya sih siapa pun yang ingin memanfaatkan.
Momen ini gitu ya, karena jelas-jelas dari kubu Pak Prabowo dan Sandi kan sudah bilang jangan turun ke jalan.
Berarti kan kalau ada yang turun ke jalan kan berarti ada kemungkinan penumpang gelap kan.
Nah, siapa pun yang ingin memanfaatkan momen ini ya kemungkinan akan lebih mudah diidentifikasi gitu loh.
Karena masa besarnya ya sudah ada arahan langsung gitu loh dari pemimpinnya kan.
Iya. Anda lihat penumpang gelap itu mungkin saja nggak, Mas Guntur? Ya pasti mungkin jawabannya.
Bukan mungkin, ada dan pasti.
Ada dan pasti. Itu.
Oleh elit yang berkata bertutur manis seperti yang dikatakan atau punya garis yang berbeda?
Kita di TKN itu selalu membedakan mana yang benar konstitusional, ini adalah demokrasi.
Makanya kita bilang waktu aksi tanggal 22 Mei yang siang sampai yang selesai tarawih, kita akui, kita dukung ya.
Tapi kalau yang rusuh kami tolak, kami kecam itu kan.
Termasuk juga yang katakanlah penumpang gelap misalnya yang melakukan order untuk membunuh beberapa tokoh.
Kemudian juga kerusuhan.
Kemudian juga kelompok kelompok radikal, kelompok kelompok teroris.
Yang saya kira itu Pak Prabowo pun juga tidak akan melakukan hal itu gitu.
Malah ketika ini dibiarkan, nah ini kan kena imbasnya ke kubunya Pak Prabowo.
Tapi saya lihat bahwa selama ini ya kita masih yakin ya dari kelompok kelompok BPN pun Pak Prabowo tidak akan melakukan hal hal sekejam itu, sekeji itu.
Jadi Anda percaya ini dua gerbong yang berbeda?
Dua gerakan, dua gerbong yang berbeda. Kami sangat yakin di situ.
Oke, gimana kemudian mengantisipasi penumpang gelap?
Karena kan jujur saja kalau dalam proses ini tentu saja yang harus agak ngegas oposisi pastinya karena membutuhkan hasil yang berbeda dari KPU.
Ini yang perlu dipahami juga, proses di MK ini bukan hanya sebatas persoalan memperjuangkan keadilan dari atau maksudnya proses hasil dari Prabowo Sandi.
Tapi ini adalah suara rakyat, aspirasi rakyat, pilihan rakyat.
Jadi banyak yang berbicara.
Pak Prabowo dan Bang Sandi ya silahkan aja Anda memberikan himbauan.
Tapi ini bukan persoalan kemenangan Anda atau tidak.
Tapi ini soalan adalah kedaulatan rakyat yang diacak-acak gitu kan.
Jadi hak hak kami untuk turun atau tidak gitu.
Jadi kita juga tidak bisa membatasi seperti itu.
Silahkan saja kalau memang mau melakukan kegiatan yang konstitusional.
Ada mobilisasi nggak Mas Kawendra untuk besok?
Tentunya di Papua tidak ada.
Tidak mungkin lah kita tidak mungkin memfasilitasi hal seperti itulah.
Itu adalah aspirasi masyarakat, inisiatif rakyat untuk turun menyampaikan aspirasinya.
Kita biarkan saja.
Mas Kawendra, kadang-kadang kalau kita di media sosial buat orang yang di tengah seperti saya dan mungkin Bang Yose gitu.
Agak bingung kalau Bang Yose kan punya.
Saya.
Di pinggir sih sebenarnya. Oke.
tapi nggak ada di kubur satu dua
Saya mau nanya apa jadi lupa kan.
Kalau Bang Yose punya alat untuk mengidentifikasi mana yang ada di gerbong saya.
Mana yang satu gerakan dengan saya.
Mana yang saya memang apa namanya service untuk menjadi buzzer.
Mana yang bukan, mana yang penumpang gelap.
Ini kan karena tentu saja pasti yang akan ditumpangi mungkin dari kelompok yang akan berjuang dia.
Kan pemerintah pun telah menyatakan ketika kemarin aksi 2122 itu adalah demo yang dilakukan oleh teman-teman pendukung.
02 adalah beda dengan aksi massa yang malam gitu kan, kegiatan malam.
Ya gitu kita harus hargai itu gitu kan.
Pemerintah sudah menyatakan itu.
Jadi nggak khawatir akan ada penumpang gelap di media sosial yang kemudian membawa aspirasi.
Yang agak anti pemerintah.
Kalau dikaitkan kepada Anda misalnya?
Pada BPN? Tidak lah, itu kurang relevan.
Dan Mas Guntur juga nggak mau mengaitkan kalau dia udah tegas memilih gerbong yang mana.
Oke, Bang Yose terakhir.
Potensi, potensi dan antisipasi apa yang kemudian ini kita tidak tahu.
Tapi jujur saja di alam bawah sadar kita karena punya cerita yang agak capek mengenai keributan.
Kita punya ketakutan juga bahwa ini eskalasinya akan naik.
Data grafis Anda tentu saja ini belum selesai karena proses sidang masih akan jalan.
Gimana cara antisipasi yang paling baik dan potensi apa yang perlu kita khawatirkan?
Ya, kalau kita bicara dari media sosial jelas bahwa memang hoax ini harus diberantas.
Dan pemerintah ini sebetulnya ini saat yang krusial ya.
Buat pemerintah juga memaksa nih platform-platform media sosial.
YouTube dan lain-lain, buat mereka juga ikut bertanggung jawab sama konten yang ada di timeline-nya mereka.
Karena yang paling mampu mengkontrol itu adalah mereka sendiri kan.
Karena algoritmanya kan mereka sendiri yang punya.
Terbukti kan waktu penembakan di mana, New Zealand.
Facebook kan take down 1 juta video dalam waktu hanya beberapa jam.
Nah, kenapa itu tidak dilakukan di Indonesia gitu loh.
Kenapa harus pemerintah yang blokir?
Nah, ini pemerintah harus ngomong sama platform-platform ini.
Kalian yang harus bertanggung jawab gitu sama.
Karena kalau kita lihat dari beberapa pengakuan yang ikut melakukan kerusuhan.
Oh, saya terpancing karena saya melihat di share foto masjid diserbu sama Brimob.
Tapi kan itu terbukti kan.
Menggerakkan orang yang tadinya nggak punya niat.
Dia jadi ngerasa harus melakukan sesuatu gitu.
Dan di situ jahatnya media sosial bisa punya pengaruh itu ya, Bang Yose.
Nah, padahal kalau kita bicara keterbukaan informasi.
Kan TV semua live.
Semua seluruh masyarakat Indonesia bahkan dunia kan bisa melihat secara live kan.
Karena semua TV kan menayangkan pada waktu itu.
Tapi intinya Anda dari indera penciuman dan terawangan Anda dalam beberapa waktu ke depan.
Di dalam proses politik yang cukup penting ini.
Anda lihat nggak akan ada gejolak yang cukup signifikan?
Gejalanya sangat berbeda.
Dengan menjelang 21 22 kemarin.
Oke, mudah-mudahan nanti kalaupun ada panas tinggi 38 derajat atau 39 derajat.
Kita cukup minum paracetamol.
Nggak perlu cek darah apakah ini demam berdarah atau tifus.

oh enggak dong
Kita ingin kedamaian, kita ingin demokrasi ini.
Sehat ya. 90 derajat bikin kopi.
Mas Guntur terima kasih.
Bang Kawendra, terima kasih.
Bang Yose, terima kasih atas analisanya.
Kami akan segera kembali usai jeda.